Bercerita tentang Ismael, pemuda hilang ingatan yang terbangun dari koma yang cukup lama.
Ishmael yang diperankan oleh Iko Uwais ditemukan dan dirawat oleh mahasiswi kedokteran yang bernama Aileen.
Diperankan oleh Chelsea Islan.
Masalah muncul ketika Aileen diculik komplotan kriminal dari masa lalu Ismael.
Sebetulnya bukannya nggak jauh beda ya. Kalau Berandal juga kan ada action drama juga kan.
Di sini mungkin lebih sedikit romance sama Chelsea, ada Chelsea juga.
Dan kita menyesuaikan sama beberapa karakter kayak ada Chelsea gitu kan.
Jadi nggak hanya dikuatkan dengan fightingnya, tapi di sini ada romance-nya juga gitu.
Film laga romantis ini digarap oleh sutradara Timo Cahyanto dan Kimo Stamboel.
Yang sebelumnya dikenal menggarap film bergenre slasher atau horor dengan pembunuhan.
Seperti Rumah Darah dan Killers yang acapkali hadir di kancah festival internasional.
Kita sebagai orang Indonesia harus juga bangga film Indonesia.
Makanya saya minta tolong teman-teman media juga untuk mendukung perfilman Indonesia.
Dan terutama dengan adanya Headshot yang akan di launch di kancah internasional pada bulan September nanti.
Mohon dukungannya, semoga nanti di sana juga diapresiasi, dihargai, dan mudah-mudahan film Indonesia ke depannya ini masih.
Banyak lagi yang masuk ke festival lagi.
Film Headshot akan diputar di program Midnight Madness Toronto International Film Festival 9 September mendatang. Itu di Toronto tanggal 9 September malam waktu Toronto. Tanggal 9 sama jam 6 malam. Apsi Surjo Dibroto, Jakarta.